Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Juanda Sidoarjo mengingatkan musim penghujan di Jawa Timur yang sudah dimulai pada bulan September, intensitasnya akan semakin tinggi mendekati akhir tahun.
Untuk di Jawa Timur, daerah intensitas paling tinggi di antaranya adalah Jawa Timur bagian selatan, tengah, dan Tapal Kuda.
Intensitas curah hujannya diperkirakan mencapai 2000 mm.
Karena itu, BMKG Juanda mengingatkan untuk kewaspadaan resiko bencana hidrometeorologi atau bencana yang didukung oleh intensitas hujan, kelembapan, temperatur, dan angin.
Jadi perlu digarisbawahi ya Mbak ya. Jadi untuk saat-saat ini kita sedang mengalami masa peralihan atau pancaroba dan juga beberapa wilayah sudah memasuki awal musim hujan.
Sehingga potensi cuaca ekstrim juga.
Bisa terjadi yang akan mengakibatkan terjadinya bencana hidrometeorologi.
Seperti banjir dan genangan, banjir bandang, tanah longsor, kemudian juga puting beliung, gitu, itu bisa terjadi.
Itu perlu diwaspadai untuk wilayah Jawa Timur. Masyarakat diimbau untuk bersiap-siap dengan membersihkan saluran irigasi maupun sungai-sungai.
Memangkas pohon yang sudah tua ataupun lapuk, kemudian juga menertibkan baliho yang semi permanen.
Ancaman tak hanya bagi daerah berintensitas curah hujan tinggi seperti Banyuwangi, Probolinggo, Lumajang, Madiun, dan Nganjuk.
Namun juga daerah berintensitas curah hujan rendah seperti Madura, Situbondo, Bondowoso, maupun berintensitas sedang seperti Surabaya dan Sidoarjo.
Pasalnya, ancaman banjir dan puting beliung bisa terjadi.
Karena itulah sejumlah kesiapan dilakukan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Mulai pembangunan dan perbaikan saluran.
Sedangkan dari BPBD sendiri kita aktif koordinasi dengan BMKG.
Juga kita rutin ya, teman-teman pasukan itu rutin melakukan pemantauan wilayah ya, pemantauan wilayah ketika hujan.
Sudah berada di beberapa titik yang lokasi yang memang kita anggap sebagai lokasi rawan gitu ya.
Juga kita mempersiapkan peralatan.
Jadi ketika digunakan sudah ready. Ya, itu.
Kita lakukan persiapan tersebut.
Termasuk kita mempersiapkan tugas-petugas kita dengan pelatihan-pelatihan peningkatan kapasitas.
Sehingga nanti ketika mereka bertugas betul-betul tidak ada kendala, semua berjalan lancar.
Masyarakat juga diminta untuk ikut berpartisipasi dan meningkatkan kewaspadaan memasuki peralihan musim penghujan.
Di antaranya dengan tidak membuang sampah di saluran air.
Melakukan kerja bakti pembersihan saluran air.
Serta menghindari berada di bawah pohon, bangunan maupun tebing yang tidak stabil di musim penghujan. Wida Subianto, Gancar Wicaksono, Surabaya.